Kiai Haji Ma'ruf Amin bertemu dengan Perdana Menteri Singapura Lee Hsien Loong di Istana Singapura pada Selasa siang waktu setempat.
Ma'ruf Amin datang ke Singapura untuk memenuhi undangan Rajaratnam School of International Studies (RSIS).
Nanyang Technological University NTU untuk memberikan kuliah umum tentang Islam Wasithiyah dan ekonomi berkeadilan.
Acara tersebut akan digelar Rabu. Namun sehari sebelumnya Ma'ruf Amin diundang ke Istana Singapura oleh PM Lee Hsien Loong.
Dalam kesempatan tersebut, PM Lee menyampaikan terima kasih kepada Ma'ruf Amin atas kesediaannya memberikan kuliah umum kepada warga Singapura.
Sementara Ma'ruf Amin menyampaikan salam dari Presiden Joko Widodo dan mengharapkan hubungan baik dan kerjasama Indonesia-Singapura.
Terutama dalam mengatasi persoalan ekstremisme, radikalisme, serta perbaikan ekonomi.
Pertemuan tersebut berlangsung sekitar 20 menit. Usai bertemu dengan Perdana Menteri Singapura Lee Hsien Loong, calon Wakil Presiden Ma'ruf Amin menemui warga Indonesia di Wisma Kedutaan Besar.
Beberapa tokoh lintas agama ikut hadir menemui ketua MUI itu. Setelah
Hampir 1 jam, Kiai Haji Ma'ruf Amin tiba di Kedutaan Besar Indonesia di Jalan Chatsworth nomor 7, Singapura. Berdasarkan video yang kami terima dari seorang WNI.
Singapura Suci Palupi, Ketua Umum Majelis Ulama Indonesia ini disambut Duta Besar Indonesia I Gede Ngurah Swajaya bersama beberapa pejabat kedutaan. Tampak pula Menteri Perindustrian Airlangga Hartarto ikut menemani mantan Rais AM PBNU ini. Usai makan malam, Dubes Indonesia Ngurah Swajaya memberikan cindera mata berupa buku panduan tujuan wisata Indonesia kepada Ma'ruf Amin. Calon wakil presiden yang berpasangan dengan Jokowi ini juga mendengarkan
Beberapa pertanyaan dan masukan dari warga negara Indonesia di Singapura. Sebelum kembali ke hotel, Ma'ruf Amin sempat menjelaskan hasil pertemuannya dengan Perdana Menteri Singapura dan rencana kuliah.